Iya, Bu Guru.
Ibu diperintahkan oleh Bapak Kepala Sekolah.
Kalau kamu nggak sakit.
Kamu wajib masuk sekolah.
Keraguan, oh, namun ku menyayangi.
Kan?
Cinta menuntunku. Intan, kamu kenapa diam di
Payungnya mana?
Pulang ya.
Kamu nangis? Kenapa cerita?
Dikeluarin dari sekolah, Om.
Kenapa? Ada gara-gara.
Anak orang kaya yang ngelabrak.
Kepala sekolah. Katanya dia sakit perut gara-gara makan gorengan yang aku jual.
Nggak akan membiarkan Bapak menghancurkan masa depan anak itu, Pak.
Maksud Bapak siapa ya?
Anak Bapak Tiara kan masih sekolah di sini.

Bukan Tiara, Pak, yang saya maksud.
Tapi anak yang menjual gorengan di sekolah ini.
Yang Bapak keluarkan.
Oh.
Apa yang salah dengan dia, Pak?
Saya lihat dia penuh dengan semangat.
Kelihatannya pintar. Kenapa Bapak keluarkan dari sekolah ini?

Dia memang anak yang pintar, Pak. Tapi.

Akan pergi dari ruangan ini.
Sebelum Bapak cabut keputusan itu.
Bapak harus izinkan dia kembali sekolah di sini.
Bapak udah keluarkan anak itu dari sekolah ini?

Anak itu yang protes kalau anaknya dikeluarkan di sekolah ini.
Jadi mama yang minta anak itu dikeluarkan dari sekolah ini.
Ma, bentar, Ma. Kita bicara di luar, Ma.
Mama kenapa harus sampai minta kepala sekolah buat ngeluarin anak itu?
Kasian, Ma, dia anak gak mampu loh.
Kamu itu kenapa sih ngebela anak itu terus?
Udah jelas-jelas apa yang dilakukan dia terhadap Tiara. Kamu nggak tahu aja.
Emangnya Tiara kenapa, Ma?
Tiara itu sakit, tahu nggak?
Gara-gara memakan makanan yang dijual sama anak itu.
Semalaman Tiara itu nggak bisa tidur, menahan sakit, muntah-muntah, buang-buang air.
Untung Mama panggil dokter untuk memeriksanya.
Tiara sakit, Ma.
cok pemirsa tua ramah
Loh.
Kok ada suara musik ya dari kamar Tiara?
Bukannya Tiara lagi sakit?
Tiara, tadi Tante Maya denger dari Oma katanya kamu sakit gara-gara makan jualannya Intan.
Sekarang menyalain TV. Joget-joget lagi. Kamu tuh sebenarnya sakit gak sih?
Jujur sama tante, kamu tuh pura-pura ya supaya hari ini gak masuk sekolah.
Iya, jangan buat banyak ulah, bikin semua pusing tau nggak?
Tapi Tante.
Udah, pokoknya sekarang kamu pakai baju seragam, Tante antar ke sekolah.
Aku bukannya nggak peduli mas sama Tiara. Ya maaf, kemarin emang aku sedikit sibuk.
Makanya pulang larut nggak sempat ngecek Tiara.
Heh, kamu itu untuk anak.
Orang aja kamu sempetin datang ke sini. Tapi untuk anak kamu sendiri.
Kamu tuh gak peduli sama sekali. Aneh deh kamu tuh.
Ma, Ardi bilang kan Ardi bukan yang gak peduli sama sekali sama Tiara, tapi Ardi sibuk.
Sekarang gini deh, Ma. Ardi tetap ngerasa aneh.
Tiara nggak mungkin sampai sakit perut segitunya cuma gara-gara makan gorengan.
Ya mungkin aja makanan itu kotor, nggak sehat.
Mungkin bahan-bahannya terbuat dari bahan-bahan yang berbahaya untuk dimakan.
Nggak segitunya kali.
Ma, aku nggak apa-apa. Aku tiap hari beli loh gorengan anak itu. Aku makan, aku nggak apa-apa.
Ya mungkin kamu sudah dewasa, daya tahan tubuh kamu itu kuat.
Kalau Tiara kan masih kecil, dia masih sensitif. Ya makanan itu kotor sedikit aja dia pasti sakit, ya kan?
Ya, oke. Jangan dibandingin sama Ardi.
Bandingin sama teman-teman Tiara yang lain yang beli gorengan itu juga.
Perhatiin deh, mereka nggak ada yang sakit kan?
Orang tua mereka juga gak ada yang protes. Cuman mama aja loh.
Kamu masih aja ngebelain anak itu.
Tiara, anak kamu sendiri tidak kamu pedulikan yang sudah sakit gara-gara beli makanan dari anak itu.
Aduh, aku pengen banget sekolah.
Loh Intan, bukannya kamu sudah dikeluarin dari sekolah? Kenapa kamu ada di sini?
Iya, Pak. Tapi aku masih pengen sekolah. Aku nggak bilang sama mama sama ayah kalau aku dikeluarin.
Jadi aku pura-pura aja berangkat sekolah. Kalau
dan atau jangan
Kalau aku.
Sekolah pasti.
serem banget ya estnya
Ma, Ma, tunggu.
Tetap aja, menurut Ardi cara Mama itu salah.
Mama udah merenggut hak seorang anak untuk belajar.
Mama gak bermaksud seperti itu, Ardi.
Tapi karena anak itu sudah membuat Tiara sakit.
Wajar dong mama protes ke sekolah.
Ngurus aja nasib keluarga kamu dulu, baru urusin orang lain.
Lagi pula, kalau Tiara sempat tahu kamu ngebelain anak itu.
Dia pasti akan kecewa.
Ngapain kamu bawa Tiara ke sini?
Dia kan harus istirahat di rumah.
Mama benar, harusnya Tiara istirahat di rumah.
Tapi kenyataannya dia malah joget-joget di depan TV tadi.
Ma, Tiara udah bohong.
Mungkin supaya anak itu dikeluarkan dari sekolah.
Enggak.
enggak enggak enggak
enggak enggak enggak enggak
Akan seperti itu.
Lebih tegas sedikit dalam mendidik Tiara.
Kalau salah bilang salah.
Kalau bener bilang bener.
Kita kan gak mau Tiara tumbuh jadi anak yang manja.
Apalagi sampai jahat sama temannya sendiri.
Itu tugas Mas Ardi sebagai ayah.
Sekarang kamu cerita ke pak kepala sekolah.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Bukannya kamu lagi sakit?
Apa pernah papa ngajarin kamu bohong?
Sekarang jujur aja.
Kamu harus berani.
Cerita ke Pak Kepala Sekolah.
Coba ceritakan semuanya kepada Bapak.
Saya cuma pura-pura sakit perut aja.
Saya makan jajanannya Intan, Pak.
Maafin Tiara ya.
Tapi jangan diulang.
Sayang ya.
Kamu gak usah takut.
Gak usah malu.
Belajar yang pinter ya.
Makasih, Bu.
Kalau Tiara sudah.
Mengatakan yang sebenarnya.
Sama kepala sekolah.
Intan tidak jadi dikeluarkan.
Dia masih bisa sekolah di sini.
Aku udah bikin kecewa tante.
Karena yang masukin ke sekolah ini tante.
Aku udah melanggar peraturan sekolah.
Kamu gak dikeluarin dari sekolah ini.
Kamu masih tetap bisa bersekolah di sini.
Sekarang hapus air matanya.
Terus kita berangkat ke kelas.